Terima nikah dan kawinnya Claudia binti Roy Darmawan dengan mas kawin.
Perangkat alat sholat dibayar tunai. Gimana para saksi? Sah? Sah. Tolong tahan mereka, jangan biarkan mereka lolos. Saya nggak suka.

Ada, saya nggak akan pinjemin ke kamu. Karena saya tahu kamu datang ke sini pasti ingin mengacaukan pernikahannya Putri.
Hartanya raja. Eh, mulut kamu jaga ya, nggak punya sopan santun ya.
Lima kali lipat. Dewa! Itu orang bener-bener ya.
Demi keamanan dan kenyamanan penghuni rumah.
Siapa pun dilarang masuk.
Karena di dalam lagi ada acara penting.
Usir tuh Pak, usir, usir.
Jangan boleh masuk, jangan boleh masuk.
Bu, ibu mau ke mana?
Eh, dilarang masuk.
Ayo mas, mana?
Mas, nggak boleh mas, mas, mas.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Claudia binti Roy Darmawan.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.

Aku nikahin kamu.
marum sekali tuh
kejujuran dia masih ya